Waalaikumsalam. Kenapa sayang? Aku minta lap. Oh, minta lap. Minta lap.
Semoga Rena gak denger sama obrolannya.
Padahal mama udah tidur dari tadi. Mereka lagi.
Cari seseorang siapa, Bu?
Aku jadi kepikiran.
Yang dibilang sama Bu Alma.
Siapa ya Pak Sumarno ini?
Kenapa Andin sama Alnya?
Mereka ada masalah apa sih?
Apa aku coba tanya aja sama Andin?
Halo Pak, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah tidur?
Belum kok, Pak. Kenapa, Pak?
Gimana keadaan papa?
Alhamdulillah udah enakan sayang, udah enak.
Tadi Bu Alma telpon.
Datang ke rumahnya.
Bu Alma di Bogor.
Ya, Bu Alma juga cerita tadi.
Kalau kamu sama Al lagi nyari seseorang.
Papa tuh masih inget gak sih?
Dulu kita sama Pak.
Pengacara Pak Bakti.
Masih inget gak?
Dia pernah nanya waktu itu pas kejadian pembunuhan.
Pada saat itu.
Nah, nama ojek online-nya itu.
Tadi papa mikir ini.
Kayaknya pernah kenal papa.
Iya, jadi sekarang aku sama Mas Al.
Lagi mencari Pak Sumarno itu.
Kami berdua udah tahu alamat rumahnya.
Ya kalau misalkan ketemu.
Dan dia bisa bersaksi.
Ya itu aku bisa ngebuktiin sih.
Kalau memang bukan aku.
Allah akan membukakan jalan.
Selebar-lebarnya buat kamu ya, sayang ya.
Supaya kamu dan Al.
Dalam pernikahan kalian.
Gak ada ganjalan lagi.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Yaudah sekarang papa.
Tidur istirahat ya.
Warahmatullahi.
Waalaikumsalam. Gue harus cari harddisk itu sekarang juga. Gue nggak mau.
Aku

Mumpung semua lagi tidur.
Gimana nih kalau gue nggak nemu harddisknya?
Ya Allah, dengan kuasamu.
Engkau telah menyatukan hati hamba dengan suami hamba.
Dari kuasamu pula ya Allah.
hamba berharap agar engkau bisa mencari
Engkau bisa memberikan kekuatan.
Pada hati kami berdua.
Agar kami mampu untuk selalu berjalan bersama.
Bertahan dari badai apa pun.
Karena sejatinya cinta yang tulus yang datang daripadamu.
Akan membuat kami berdua akan tetap kuat dan kokoh.
Bahkan ketika kami berselimut dalam duka.
Kabulkanlah doaku ya Allah.
Amin ya robbal alamin.